Pentingnya vaksinasi di Indonesia saat ini untuk membentuk herd immunity atau kekebalan.
Kelompok terhadap varian COVID-19. Indonesia telah melakukan vaksin booster atau vaksin dosis ketiga.
Untuk sekelompok orang termasuk tenaga kesehatan yang seharusnya menjadi prioritas. Epidemiolog
Universitas Airlangga Windu Purnomo mengatakan, masyarakat umum perlu mendapat vaksinasi dosis.
Ketiga, tapi bukan untuk saat ini. Menurut Windu, yang harus diprioritaskan saat ini adalah tenaga
Kesehatan yang rentan terpapar COVID-19. Perlu, tapi jangan sekarang. Ya kalau kan kita.
Harus bedakan antara perlu enggak ya? Kalau perlu ya perlu dong ya. Ya toh? Perlu kenapa? Karena dengan
Varian Delta maupun varian-varian lain yang lebih cepat menular itu memang tidak cukup ya, bahwa.
Bahwa vaksin hanya diberikan dua kali itu tidak cukup. Jadi dulukan.
Mereka yang belum divaksinasi sama sekali. Ya, jadi kalau nanti sudah semua mendapatkan vaksinasi, maka
Kita memang membutuhkan booster nanti itu. Pakar imunisasi dari Center of Disease Control and
Prevention atau CDC, Elizabeth Jane Supardi mengatakan, jika seseorang yang sudah disuntik
Dosis kedua, kemudian dalam jangka waktu dekat disuntik dosis ketiga, efektivitas atau fungsi
Dari vaksin sebelumnya akan berkurang.
Nah, jadi kalau seseorang baru disuntik dosis kedua, baru beberapa bulan, belum 6 bulan, lalu udah mau
Disuntik yang dosis ketiga. Ini antibodi ini akan memakan vaksin, si antigen baik ini dimakan. Jadi
Si antigen baik ini jadi tidak bisa memproduksi antibodi, dia dimakan. Jadi tidak efektif. Sejauh ini belum ada penelitian.
Yang terkait vaksin dosis ketiga, namun diharapkan dosis ketiga dapat memberi perlindungan ekstra untuk tenaga kesehatan. India Yuwono, Himawan Amri, Jakarta.